Jenazah Bripda Khairul Anam dan Briptu Muhammad Lasminto
Korban kecelakaan helikopter Baharkam Polri yang jatuh di Kabupaten Belitung.
Mendarat sekitar pukul 8.10 waktu Indonesia Barat.
Di markas Polairut Bandara Pondok Cabe, Tangerang Selatan.
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo memimpin langsung upacara penyerahan jenazah.
Yang dihadiri oleh keluarga korban serta sejumlah petinggi Polri.
Dalam sambutannya, Kapolri menyampaikan insiden jatuhnya helikopter P-1
Merupakan duka bagi seluruh institusi Korps Bhayangkara.
Usai upacara penyerahan jenazah, Listyo Sigit menyampaikan.
Tim SAR gabungan masih terus berupaya mencari korban terakhir.
Sementara jenazah Aipda Joko Mudo berhasil ditemukan nelayan pada Rabu dini hari.
Sekitar pukul 01.
Kemudian dilakukan upaya.
Pencarian gabungan antara Polri dan TNI.
Kemudian ada Basarnas, kemudian ada pemerintah daerah.
Tagana, dan juga masyarakat kurang lebih 600 orang.
Dibagi menjadi 7 wilayah dan di 3 titik.
Alhamdulillah kita temukan kemarin.
Dua, kemudian tadi pagi kita mendapatkan informasi.
Satu lagi korban atas nama Joko Mudo.
Helikopter Polri P1103 yang mengangkut 4 kru sedang terbang.
Dari Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah.
Menuju Bandara Hanan Yudin, Tanjung Pandang, Belitung Timur.
Helikopter tersebut hilang kontak di sekitar perairan Desa Buku Limau.
Kecamatan Manggar, Kabupaten Belitung Timur pada hari Minggu lalu.
Jenazah mekanis Briptu Khairul Anam ditemukan oleh nelayan setempat.
Di Pantai Burung Mandi, Belitung Timur pada hari Senin.
Adapun jenazah kopilot Bribtu Muhammad Lasminto
Ditemukan sehari kemudian pada pukul 09.
Sementara itu, lokasi jatuhnya helikopter juga masih terus dicari.
Tim SAR yang lainnya melakukan pencarian.
Di mana sudah dibantu oleh CN 295 TNI AU yang
Menggunakan peralatan sonar.
Dan kapal dari TNI AL, dari Direktorat Hidros.
Juga menggunakan peralatan yang lebih canggih.
Sehingga insya Allah akan bisa ditemukan selama cuaca mendukung.
Karena cuaca sangat cepat sekali berubah.
Jasad Briptu Muhammad Lasminto selanjutnya akan dibawa ke Serang, Banten.
Menggunakan kereta jenazah untuk dimakamkan.
Sementara jenazah Briptu Khairul Anam dibawa ke
Tempat peristirahatan terakhir di Magetan, Jawa Tengah.
Menggunakan pesawat CN-295 Polri.
Arya Dita Utama, Fadli Julian, Jakarta.